Perjuangan pembalap Indonesia Sean Gelael untuk bertarung di ajang Formula 1 masih cukup panjang dan berliku.
Sean memastikan ia masih akan berlaga di Formula 2 untuk musim 2019 mendatang.
Hal itu ia ungkapkan dalam acara penggalangan dana untuk korban gempa Lombok di Jakarta pada Senin malam.
Pembalap tim Prema Theodore Racing ini masih berada di peringkat ke-15 klasemen sementara dari 22 pembalap Formula 2.
Sean mengaku telah mendapatkan pengalaman penting setelah melewati 10 dari 12 seri balap sejauh ini.
Meski mengonfirmasi akan tetap berlaga di Formula 2 untuk musim tahun depan, Sean belum bisa memastikan tim yang akan ia bela tahun depan.
Bentar lagi ya. Karena tahun ini mobilnya baru dan mesinnya baru ya, Mas. Jadi semuanya itu ada berapa baby issues yang dari bukan manufacturer, dari supplier engine dan supplier monocoque atau chassisnya itu.
Dalam acara penggalangan dana untuk korban gempa Lombok, Sean Gelael bekerjasama dengan pembalap dari Formula 1 dari tim McLaren yakni Stoffel Vandoorne.
Keduanya masing-masing menyumbang 7 atribut balap untuk dilelang.
Barang termahal yang dilelang bernilai 1 miliar rupiah, yakni helm Sean saat tes Formula 1 bersama dengan tim Toro Rosso di GP Singapura pada tahun lalu.
Lelang acara bertajuk Love for Lombok ini menghasilkan total 3 miliar rupiah.
Selain itu ada juga pengumpulan dana yang mencapai 1,1 miliar rupiah.
Total 4,1 miliar akan disalurkan melalui komunitas 1.000 Guru.